Tuhan itu tahu apa yang aku butuhkan.
Karena setelah hujan badai datang,
Biasanya akan muncul pelangi.
Dan kamu itu muncul sebagai pelangi aku.
Yang mewarnai hidup aku.
Kamu bener-bener pikir kalau aku ini pelangi ya?
Pelangi itu kan munculnya cuma sebentar.
Abis itu hilang di balik awan.
Oh gitu ya.
Ya udah kalau gitu aku ganti aja kamu.
Kamu bukan pelangi.
Tapi kamu itu adalah.
Kamu gak jadi apa-apa.
itu kan mobil hari ini
Itu kan mobilnya Riri.
Gue yakin Andi pasti di sana.
Riri datang sendirian.
Jadi Andi nggak ada di sini.
Cewek kayak lo, hah?
Asal lo tau ya.
Karena itu jalan yang terbaik buat adik gue dan juga ibu gue.
Gue bisa aja putusin dia.
Tapi lo pernah mikir gak?
Kalau dia kenapa-napa gara-gara gue putusin gimana?
Kalau dia sampai mati.
Aku mau ketemu sekarang.
Kita ketemu di taman ya.
Gue nyuruh lo ngejauhin adik gue.
Ngapain lu ngedeketin adik gue?
Gue mau mutusin Andi depan mata lo.
Udah 2 jam.
Gak ada yang angkat lagi.
Dia gak apa-apa ya.
udah dua jam
udah dua jam
udah dua jam
Aja ya pengen.
Kerjain waktu.
Gue yakin.
kadang gak tangkap lagi
Pesan ke adik gue untuk gak.
udah dua jam
Sih.
Apaan sih? Gue pengen.
Dan gue bakal ngebuktiin kalau lo emang bener-bener ngerjain gue.
Yaudah lo periksa aja.
Gue gak ngerti ya, apa yang ada di pikiran lo sama nyokap lo.
Kayaknya gue salah terus.
Saat lo dan nyokap lo cari kesalahan gue.
Di saat yang sama gue mikirin Andi.
Emang lu gak kepikiran ya?
Mungkin Andi gak ke sini gara-gara dia kenapa-napa.
Andi.
Bye.
ri kita bawa andi ke rumah sakit
ih ampun andi
Ikutin gue. Lu cerita.
ada takut nya
Bisa masuk, gue gak ada kuncinya.
Ya ampun, Andi. Mas Haris. Enggak.
Dikasihanin sama lo, Mas.
Pelan, jangan dipaksain. Kamu belum kuat. Ini sekarang.

kalau de os kan daten
untuk kjar itu
Aku
pergi dari sini
mendingan lo pergi sekarang
Sekarang Andi benci banget.
Sebenarnya ada apa sih?
Kamu kok tiba-tiba ngajakin aku ketemuan?
Terus kamu ngomong sesuatu.
Aku gak mungkin bilang kalau sebenarnya aku memutusin Andi di depan mata Haris.
Kenapa sih nggak jawab?
Nggak penting kok.
Kamu tau gak?
Tuhan itu tahu apa yang aku butuhkan.
Karena setelah hujan badai datang,
Biasanya akan muncul pelangi.
Dan kamu itu muncul sebagai pelangi aku.
Yang mewarnai hidup aku.
Kamu bener-bener pikir kalau aku ini pelangi ya?
Pelangi itu kan munculnya cuma sebentar.
Oh gitu ya.
Ya udah kalau gitu aku ganti aja kamu.
Kamu bukan pelangi.
Tapi kamu itu adalah.
Kamu gak jadi apa-apa.